Penetapan tersangka terhadap Haris Azhar berbuntut pelaporan balik kepada Menteri Koordinator Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Dalam laporan ini disebut Menko Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan menerima gratifikasi dan terlibat dalam dugaan konflik kepentingan bisnis tambang di Papua.
Dan selengkapnya ini kita sudah menghadirkan dua narasumber yang terhubung secara virtual.
Yang pertama ada Bang Junifer Girsang, kuasa hukum Luhut Binsar Panjaitan.
Selamat sore Bang Junifer.
Selamat sore, Mas. Selamat sore, rekan Merisa Aris.
Oke. Dan juga bersama Bang Junifer ada Meka Arista, kuasa hukum Haris Azhar.
Selamat sore Mbak Meika, sehat? Mbak Meika?
Selamat sore, sehat.
Oke, terima kasih sudah bergabung sore ini.
Mbak Meka dulu.
Kan semalam udah ini ya, sudah melaporkan balik begitu.
Pertanyaannya kenapa harus dilaporkan?
Dan sudah jadi tersangka dulu baru dilaporkan.
Ini menjadi pertanyaan publik juga, menjawab ini bagaimana Mbak Meka?
Ya, bisa saya terangkan begini.
Agenda yang lalu di Polda itu bukan pelaporan balik begitu ya.
Karena kalau disebut sebagai pelaporan balik itu rasanya kurang tepat begitu.
Seperti yang sudah saya sampaikan juga.
Di beberapa media sebelumnya.
Nah, ini sebenarnya adalah rangkaian advokasi kami yang timbul dari adanya kajian cepat yang sudah dibuat oleh 9 organisasi.
Ini adalah rangkaian, salah satu rangkaian untuk menuju ataupun mengimplementasikan hasil dari laporan.
Karena di dalam laporan itu ada dugaan bahwa memang ada beberapa perusahaan yang terlibat dalam pertambangan di Papua begitu.
Dan kemarin sayangnya memang laporan.
Kami ditolak oleh Polda Metro Jaya.
Dengan alasan-alasan yang tidak dapat dibenarkan secara hukum begitu.
Oke, tapi klaimnya dokumen hukum yang dibawa ini sudah cukup menguatkan.
Kenapa bisa ditolak?
Nah, sebenarnya begini.
Ini adalah pertanyaan yang cukup besar di kami ya.
Karena kami membawa dokumen yang sangat solid.
Dokumen berupa perjanjian aliansi bisnis antara PT-PT milik Pak Luhut.
Kemudian juga kami membawa annual report dari WWM sendiri.
WWM itu adalah perusahaan Australia.
Yang kemudian melakukan sebuah pertambangan di Papua dengan menggunakan entitas ataupun badan hukum Indonesia.
Yaitu PT Madinah Qurrota Ain.
Nah, di sinilah yang kami bingungkan.
Dengan adanya dugaan yang cukup kuat.
Dengan didukung dan dibuktikan dengan beberapa dokumen yang solid begitu.
Yang bisa dipertanggungjawabkan secara hukum.
Tapi mengapa laporan kami ini adalah laporan dari masyarakat.
Kenapa harus ditolak oleh Polda Metro Jaya?
Berikan sebatas bukti dokumen penyerahan surat saja.
Kami tidak ada bedanya dengan.
Diperlakukan tidak ada bedanya dengan JNE.
Dan inilah terjadi disparitas lagi.
Bahwa memang ada perlakuan khusus.
Di mana pejabat ketika melapor diberikan ruang.
Dan juga diberikan waktu dan kelonggaran yang sangat hebat begitu ya.
Namun ketika masyarakat yang melaporkan,
Oke, saya ke Bang Junifer.
Bang Junifer, bagaimana?
Merespon.
Klaim dari Mbak Meka.
Ini bukan laporan balik.
Ini rangkaian dari pelaporan dari kasus kasus yang kemarin kemarin begitu ya.
Dan juga pertanyaan besar juga dari mereka.
Bahwa kok bisa ditolak gitu.
Padahal dokumen hukumnya ini sudah cukup kuat.
Terima kasih, Mas Ferdi.
Ya, terima kasih juga.
Kalau mengenai penolakan laporan.
Saya tidak berkompeten untuk komentar.
Ya, itu bukan kewenangan saya.
Dan itu adalah kewenangan dalam hal ini kepolisian.
Ya, saya tidak komentar itu.
Namun mencermati apa yang dikatakan oleh rekan Meika Arista.
Yang mau dilaporkan itu mengenai entitas perusahaan-perusahaan.
Sudah menyampaikan ini secara dengan dokumen yang komplit.
Dan demikian juga.
Mengenai keberadaan-keberadaan yang dikatakan ada kaitan kepada.
Bapak Luhut Binsar Panjaitan.
Sudah komplit semua sebetulnya.
Dan itu bagian substansi.
Sampaikan kepada kepolisian.
Dokumen-dokumen yang kami serahkan.
Itulah menjadi bukti.
Ya, itu yang setahu saya.
Ya, itu setahu saya. Ya, nah, oleh karena
Karenanya.
Proses yang sedang berjalan.
Pada saat itulah rekan-rekan.
Haris Azhar maupun Fathia sebetulnya.
Laporan-laporan kami yang sedang berproses.
Dan kemudian nanti di pengadilan lah.
Bukan sekarang ini mohon maaf segala maaf.
Kita beri kepercayaan proses ini.
Meika Arista maupun teman-teman.
Kita uji di pengadilan aja.
Ya toh, kita uji di pengadilan.
Jadi dengan demikian masyarakat juga melihat.
Bahwa proses ini buka.
Siapa yang salah yang benar.
Nanti kita tunggu putusan pengadilan.
Itu yang sebetulnya.
Yang kami belum bisa.
Ya, boleh saya terusin.
Yang belum mendapat jawaban adalah.
Sesuai dengan somasi kami.
Dari awal 1, 2.
Motif dari pernyataan-pernyataan ini.
Ya, motifnya apa sih?
Tujuan membuat pernyataan-pernyataan itu apa?
Padahal pada saat itu.
Kalau kita tidak salah.
Dan semua masyarakat tahu.
Bahwa itu dilontarkan.
Ternyata itu di podcastnya.
Itu sekitar bulan Agustus.
Kondisi negara kita ini.
Pandemi yang sangat berat.
Banyak masyarakat yang meninggal.
Sementara klien kami ini.
Aparat yang diminta negara.
Dan bagaimana mengatasi pandemi ini.
Kan, Azhar dan Fadia.
Yang mendiskreditkan klien kami.
Tanpa ada bukti dan fakta.
Mega Arista perlu juga.
Pikiran atau semua pikiran kami.
Ini sudah ada grand design.
Sebelumnya itu memang.
Haris Azhar pernah mengajukan.
Permohonan atau permintaan saham.
Kepada klien kami.
Nah, ini yang menjadi pertanyaan.
Makanya dibentuk opini yang tanpa ada bukti.
Ini menjadi pertanyaan.
Mudah-mudahan Meika bisa mendapat.
Kondisi dan permintaan dari hari ini.
Untuk meminta saham.
Kepada klien kami.
Memang terus terang.
Setelah diminta, belum ada direspon klien kami.
Terhadap permintaan itu.
Ini menjadi indikasi.
Dan ada opini yang dibentuk.
Tanpa ada bukti bukti.
Nah, ini menjadi yang belum terjawab sampai sekarang.
Terjawab sampai sekarang. Baik.
Ini menjadi catatan kami ya.
Dengan segala hormat.
Kita negara hukum.
Ini sedang berproses.
Di pengadilan aja.
Nanti kita lihat siapa yang benar.
Siapa yang salah.
Dan dengan demikian juga.
Kami selalu menyatakan.
Apa pun putusan dari pengadilan.
Di dalam laporan kami. Itu Mas Ferdi, terima kasih.
Bang Junifer, saya ke Mbak Meika.
Bagaimana kemudian merespon ini?
Bahwa tunggu saja prosesnya di pengadilan.
Dengan dalil dan bukti secara
Proses yang sudah sesuai.
Karena kalau tidak.
Ini justru akan muncul fitnah.
Pembentukan opini publik.
Menjawab ini bagaimana?
Tapi nanti Mbak Mei dijawabnya setelah jeda.
Kita akan break dulu sejenak. CNN Indonesia Newsroom segera kembali. Kita lanjutkan diskusi kita sore ini dengan Bang Junifer Girsang dan juga Mbak Mei. Saya ke Mbak Meka. Mbak Meka, bagaimana menjawab apa yang disampaikan oleh Bang Junifer tadi? Tinggal diuji saja dengan dalil dan bukti di pengadilan, tunggu saja agar tidak kemudian.
Yaitu adanya penelitian dan kemudian dipublikasikan. Dan pempublikasian ini kan bukan hanya melalui YouTube saja, tapi melalui banyak hal begitu ya. Dan ini yang apa namanya yang kemudian saya pertanyakan dengan Pak Junifer ini ya, mohon maaf Pak Junifer, saya justru mempertanyakan nih apa namanya data yang dibawa Pak Junifer atau yang dipegang Pak Junifer itu benar atau tidak ya? Karena terkait dengan permintaan saham yang Bapak lontarkan gitu ya.
Yang Bapak tuduhkan terhadap Haris Azhar ini sangat kacau sekali. Karena Haris Azhar pada saat itu konteksnya adalah sebagai kuasa hukum dari masyarakat Singwaro, Papua, yang saat ini, bahkan hingga saat ini mereka sedang melakukan advokasi untuk mempertahankan hak ulayatnya dari PT Freeport, begitu ya.
Nah, sekarang kalau misalnya itu dikonstruksikan atau disimpulkan bahwa Haris Azhar minta saham nih.
Loh, buktinya mana? Coba tunjukkan dong kepada masyarakat.
Pak Junifer ini juga termasuk salah satu melontarkan informasi-informasi yang tidak benar.
Kalau misalnya Pak Junifer tetap kekeh Haris Azhar minta saham kepada siapa pertanyaannya.
Dan yang minta saham itu seperti apa? Memangnya Haris Azhar ini badan hukum?
Atau dia sebagai salah satu representasi yang bisa mendapatkan saham Freeport?
Ini pertanyaan besar ini bagi Pak Junifer ya kalau saya lihat.
Jadi saya justru mempertanyakan nih, kita yang membawa dokumen dengan lengkap begitu.
Kita bisa kualifikasikan dokumen itu secara dan kita bisa pertanggungjawabkan dokumen itu secara hukum begitu.
Yang sudah konkret, masyarakat juga bisa mendownload di Google.
Ya, terkait dengan perjanjian.
Aliansi bisnis terkait dengan juga apa namanya hubungan atau afiliasi perusahaan-perusahaan Luhut.
Nah, ini clear nih dokumennya, Pak Junifer.
Kita pegang nih, kalau Pak Junifer mempertanyakan terkait dengan.
Apakah nama Pak Luhut ada di masing-masing akta?
Karena memang sudah tertulis dalam dokumen yang kita juga perolehannya jelas.
Kualifikasinya jelas begitu.
Oke, Bang Junifer langsung dijawab kenapa tudingan itu ternyata keliru begitu.
Supaya Pak Mei Arista ini paham.
Ya, pertama saya jawab.
Mengenai katakan Luhut ada di Papua, kami nyatakan tidak ada.
Yang kemudian yang kedua mengenai saham.
Saya maksudkan motif daripada Azhar ini.
Membuat podcast ini, apakah ada kaitannya Haris Azhar pernah meminta saham Freeport kepada Luhut?
Tetapi belum direspon, apakah ada ini yang perlu dijawab.
Kenapa sih tiba-tiba Haris Azhar ini tanpa bukti, tanpa ada fakta,
Menyatakan dan memfitnah Luhut.
Nah, ini yang harus terjawab.
Dan ini kami sudah sampaikan kepada kepolisian, tolong dicermati.
Nah, perlu kami sampaikan, hubungan dari Pak Luhut ini sama dengan Arisandi cukup baik loh.
Cukup baik, tetapi dadakan membuat suatu statement yang tidak bisa dipertanggungjawabkan.
Seandainya ya Meikarta, Anda ini kan yang mengerti.
Kalau betul itu mau dia, kenapa tidak dikonfirmasi dulu?
Kebenaran daripada penelitian yang katakan riset, penelitian itu kebenarannya. Kenapa terus langsung diekspos?
Nah, oleh karenanya tidak salah kami menganggap bahwa kemungkinan.
Haris Azhar, ya toh, ada salah kutip atau salah mendapatkan informasi.
Kami konfirmasi, eh Aris, tolong dong ya klarifikasi pernyataan-pernyataan kamu itu.
Ternyata nggak ada responnya rekan Meikarta, Meika. Jadi
Jadi itu yang mengakibatkan kami mengambil hukum dengan segala hormat.
Memang untuk keadilan ini proses hukum.
Nah, oleh karenanya supaya tidak terjadi polemik.
Tidak ada opini.
Gimana rekan dikatakan udahlah kita tunggu di pengadilan aja deh.
Di pengadilan nanti bisa terbukti semua.
Apa yang terjadi, siapa yang harus diminta pertanggungjawaban.
Apa data, apa fakta terhadap laporan.
Maupun pembelaan diri daripada rekan Haris Azhar maupun ya.
Oke, Bang Junifer.
Kita menghormatilah proses ini.
Ya, supaya tidak ada polemik.
Ya, tidak sehat bagi masyarakat ya.
Bang Junifer, Anda ingin mengatakan bahwa kemudian.
Apa upaya yang dilakukan oleh Haris Azhar?
Ini adalah mengaburkan substansi perkara yang sedang berlangsung begitu?
Iya, saya lihat juga begitu.
Begini Mas Ferdi ya.
Saya perlu sampaikan mudah-mudahan.
Mika dia mengikuti beberapa kali wawancara dan pernyataan-pernyataan dari Haris Azhar, rekan Haris Azhar.
Selalu katakan, ya selalu katakan bahwa ini kita bawa ke pengadilan, kita buka-bukaan di pengadilan.
Sekarang setelah berproses, kok Mas Haris ini buat manuver-manuver opini tak diberhentikan lah.
Minta dieksaminasi lah terhadap prosesnya.
Nah ini kan saya lihat ambivalen.
Oleh karenanya klien kami selalu menyatakan secara gentle, berani berbuat, berani bertanggung jawab.
Karena ini adalah pembelajaran supaya tidak sembarang orang mengeluarkan statement yang ya merusak nama baik maupun kehormatan orang lain.
Oke, baik. Saya ke Mbak Meka. Bagaimana, siap buka-bukaan di pengadilan? Kabarnya juga nanti setelah ditolak ini akan ke Ombudsman juga.
Ya, kalau kami jelas, Mas, segala upaya hukum yang bisa kami tempuh kita akan lakukan.
Karena itu juga termasuk bagian dari advokasi yang sudah dilakukan selama satu tahun belakangan ini.
Dan ini juga begini saya bisa jelaskan, kalau memang terkait pertanyaannya adalah buka-bukaan atau enggak, ya kita siap untuk buka-bukaan.
Justru saya mempertanyakan data yang di Pak Junifer dengan data yang kami pegang itu seharusnya sama loh.
Karena kami mendapatkan dokumen itu bisa dikualifikasikan dan juga bisa dipertanggungjawabkan secara hukum.
Dan kalau misalnya membicarakan soal risetnya ya, hasil riset ini, maka kemudian yang harus dilakukan oleh Pak Luhut seharusnya bukan dengan mensomasi kami.
Juga bukan dengan melaporkan kami ke Polda Metro Jaya, tapi seharusnya membuat riset tandingan dong.
Mana tunjukkan kalau memang tidak terlibat kenapa tidak dibuka di masyarakat begitu.
Ini pertanyaan besar yang selama ini kami tunggu-tunggu.
Jangan blunder aja, ayo dibuka di pengadilan, ayo dibuka di pengadilan. Ya iya, ayo, tapi tunjukkan dulu dong.
Kalau memang ada riset tandingan yang bisa membantahkan riset yang sudah ada, kita oke clear, kita diskusikan.
Bukan berarti ini sebuah pencemaran nama baik, tapi ini adalah sebuah mekanisme yang kita gunakan, yang kita bisa tempuh untuk membandingkan data siapa yang benar di sini.
Begitu Pak Junifer.
Oke, baik, kita tunggu nanti bagaimana kemudian perkara ini bergulir di pengadilan.
Tentu dengan klaim masing-masing sudah memiliki data saksi fakta untuk kemudian memiliki dalil masing-masing nanti untuk membuktikan siapa yang bersalah atau tidak begitu ya.
Nanti kita tunggu bagaimana prosesnya.
Terima kasih Bang Junifer dan juga Mbak Meika sudah bergabung dengan CNN Indonesia Newsroom sore ini.